Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Newsroom.
Pemerintah Republik Indonesia menyatakan telah terjadi pelanggaran.
Oleh kapal-kapal Tiongkok di wilayah zona ekonomi eksklusif Indonesia.
Ditemui usai rapat koordinasi tentang perkembangan situasi perairan Natuna.
Di Kementerian Menko Polhukam Jakarta pada Jumat siang.
Menteri Luar Negeri Retno Marsudi merilis 4 poin pernyataan resmi pemerintah terkait Natuna.
Pertama, pemerintah Indonesia kembali menyatakan telah terjadi pelanggaran. Baru saja
Oleh kapal-kapal Tiongkok di wilayah zona ekonomi eksklusif Indonesia.
Kedua, wilayah zona ekonomi eksklusif Indonesia telah ditetapkan oleh hukum internasional.
yaitu melalui unklos seribu sembilan ratus delapan puluh dua
Ketiga, Tiongkok ikut ambil bagian dari UNCLOS 1985.
Oleh karena itu, Tiongkok wajib menghormati implementasi dari UNCLOS.
Dan keempat, Indonesia tidak akan pernah mengakui.
Dash line klaim sepihak yang dilakukan oleh Tiongkok.
Yang tidak memiliki alasan hukum yang diakui oleh hukum internasional.
Terutama UNCLOS 19.
Dapat kami sampaikan teman-teman.
Dan dari rapat tadi juga disepakati beberapa intensifikasi patroli di wilayah tersebut.
Dan juga kegiatan-kegiatan perikanan yang memang merupakan hak bagi Indonesia.